Sempat dirawat sejak tanggal 18 Juni.
SF, 56 tahun, seorang perawat yang bertugas di Rumah Sakit Umum Daerah Kartini Jepara, Jawa Tengah,
Meninggal dunia Rabu malam.
Sebagai bentuk penghormatan, puluhan tenaga kesehatan dan tim medis RSUD Kartini
Membuat pagar hidup mengiringi kepergian almarhum ke pemakaman.
Almarhum SF merupakan satu dari 50 tenaga kesehatan di Jepara yang reaktif rapid test.
Terpaparnya 50 tenaga kesehatan tersebut diketahui setelah dilakukan rapid test massal.
Di lingkungan RSUD Kartini Jepara.
Sementara itu, Kamis pagi, tenaga medis di Puskesmas Wedung melakukan doa bersama.
Dan melakukan aksi menuntut agar tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Jepara.
Dapat melakukan penindakan kepada masyarakat.
Yang mengabaikan protokol kesehatan.
Kita semua harus prihatin untuk lebih disiplin lagi dalam upaya menegakkan protokol kesehatan.
Apabila ada warga yang tidak mematuhi protokol kesehatan.
Sebaiknya dilakukan penindakan.
Karena ini penting.
Dengan meninggalnya perawat SF,
Maka di Jepara sudah ada 2 tenaga medis yang meninggal dunia.
Sebelumnya, juga ada tenaga medis dari Puskesmas.
Nalumsari yang meninggal dunia pada 11 Juni lalu.
Dari data gugus tugas COVID-19 Kabupaten Jepara,
Keseluruhan warga yang positif COVID-19 mencapai 240 orang.
dua ratus sebelas masih menjalani perawatan
11 sembuh dan meninggal dunia 11 orang.
Indra Winardi, Jepara, Jawa Tengah.